Bagaimana Nyi Iroh keadaan mereka semua?
Ini teh bukan penyakit biasa nih, Mas.
Bukan penyakit biasa.
Kau tentunya sangat lapar.
Terima kasih, Kisanak.
Terima kasih juga sudah menolongku.
Sudah 5 kali.
Kau mengucapkan terima kasih padaku.
Kau akan mengucapkannya sampai 1000 kali.
Kau boleh tidur.
Kalau kau ingin melarikan diri lagi.
Aku tidak akan menolongmu lagi.

Aku
Sepertinya lelaki ini tidak punya niat.
Jangan ganggu aku.
Cepat kau makan.
Bagaimana keadaan putra dan putriku?
Putraku Walangsungsang.
Putriku Rara Santang.
Apa yang terjadi pada kalian berdua?
Terutama putraku Walang Sungsang.
Yang tidak sadarkan diri saat dihukum cambuk.
Ya Allah, putraku.
Putraku Walangsungsang.
Putraku ya Allah.
Kalau kau ingin nangis,

Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku tidak bisa mengeluarkan semua ajianku saat ini.
Percuma saja kau melawan.
Aku adalah Dewi Samudra.
Tidak ada yang bisa mengalahkan.
Aku tidak bisa mengalahkannya di sini.
Aku segera ke daratan sekarang juga.
Beginilah keadaannya, Nyai Mas.
Mereka sangat menderita dengan penyakit yang menimpa mereka.
Apa yang mengenai mereka semua, Paman?
Kami tidak tahu.
Justru kami sangat kewalahan dengan warga kami yang sakit.
Tanpa sebab dan lainnya.
Aku benar-benar tidak tega melihat mereka semua.
Nyi Iroh, tolong periksa.

Keadaan mereka semua.
Ini teh bukan penyakit biasa nih, Mas.
Bukan penyakit biasa.
Ini teh penyakit kiriman alias santet nih, Mas.
Kau tidak akan bisa melawan takdir.
Kau akan menjadi suamiku Walang Sungsang.
Begitulah keadaan kampung kami, Nyai Mas.
Semua warga kami tiba-tiba meninggal tanpa sebab dan lainnya.
Kasian sekali warga di kampung ini, Paman.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Di Pajajaran akan terjadi hal-hal yang mengerikan seperti ini.
Nimas, Nimas janganlah bersedih.
Semua yang sudah terjadi ini di luar kehendak kita.
Sebaiknya sekarang kita mencari tahu apa masalah dari semua ini.
Benar nih Mas Rara.
Kejadian ini teh di luar dugaan.
Di luar nalar nih, Mas.
Dan kita harus benar-benar kerja keras untuk mendapatkan petunjuk.
Iya, kalian benar.
Yang bisa aku lakukan hanya mendoakan mereka.
Agar kuat menerima cobaan ini.
Warga yang kemarin sakit.
Kini telah meninggal dunia.
Ini teh kejadian semakin parah.
Dan ini tidak bisa dibiarkan.
Kita teh harus buru-buru menolongnya.
Tunggu apa lagi? Kita harus segera ke sana.
Ya, ya Dewata.
Apakah ini karma?
Aku akan mati.